Salah satu misi Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan yang baru, Wim Umboh Santoso, adalah merangsang ekonomi masyarakat daerah yang memiliki tingkat kemiskinan tinggi.
Selain akan memberikan modal kredit kepada para pengusaha kecil ataupun petani daerah, OJK juga akan memberikan penyadaran ke masyarakat tentang kemudahan akses jasa keuangan.
Ini perlu pemahaman. Ini OJK bukan hanya memfasilitasi dalam konteks menciptakan instrumen pembiayaan, namun juga OJK ini perlu ya melakukan pemahaman kepada masyarakat, terutama masyarakat kecil di daerah terpencil, tentang kesempatan bagaimana dia bisa akses ke jasa keuangan.
Sehingga ada program itu bagaimana menjembatani financial access ya, ke masyarakat kecil.
Dan tentunya pemahaman itu penting, karena kalau mereka nggak paham, juga nggak ngerti opportunity-nya, ya, juga nggak ngerti bagaimana mereka merasa aman untuk menyimpan duitnya di bank.
Dan untuk itu ini perlu ada edukasi dan customer protection yang continue.